Dan untuk mengetahui informasi selengkapnya, kami telah terhubung melalui sambungan telepon dengan Wali Kota Salatiga, Pak Yulianto.
Selamat sore, Pak Yulianto.
Selamat sore. Iya, Pak Yu.
Iya, Pak Yolanto dengan Tiffany Pak di CNN Newsroom.
Melihat apa yang terjadi di pasar di Salatiga dengan sistem physical distancing ini banyak diapresiasi.
Pak Ganjar juga bahkan mengapresiasi dan berharap pasar-pasar lain ini juga menerapkan hal serupa seperti yang ada di Salatiga.
Awalnya penerapan jaga jarak di pasar ini seperti apa?
Apakah negosiasinya dengan para pedagang ini gampang-gampang susah saya ngebayanginnya ya soalnya.
Apa justru sebenarnya mudah-mudah saja nih, Pak?
Sebenarnya yang paling pokok, paling inti adalah komunikasi dan koordinasi.
Jadi berkaitan dengan penerapan physical distancing di Pasar Pagi Salatiga ini melalui Dinas Perdagangan.
Tentunya berkomunikasi dengan segenap ketua paguyuban setiap barang komoditi.
Misalnya daging, daging sapi, daging ayam, kemudian sayur, dan bumbon, dan lain sebagainya.
Ini ada koordinator-koordinatornya.
Dan tentunya juga dibantu oleh TNI.
TNI, Polri, Satpol, Dishub berkaitan dengan keamanan, ketertiban, kemudian parkir, lalu lintas.
Ini dikoordinasikan, termasuk dengan masyarakat sekitarnya juga dikomunikasikan berkaitan dengan penataan parkir.
Jadi begitu tahapannya.
Oke, kalau artinya kalau untuk pedagang sebenarnya negosiasinya mudah, eksekusinya pun mereka terapkan sesuai dengan aturan yang diberlakukan.
Atau diberikan oleh pemerintah.
Kota Salatiga kan, Pak Wali ya.
Tapi kalau misalnya untuk pembelinya seperti apa pengawasannya?
Artinya agar tetap terjaga, agar tetap menjaga jarak ketika berada di tengah-tengah kerumunan para penjual ini seperti apa?
Jadi begini, sangat mudah.
Karena sosialisasi berkaitan dengan protokol kesehatan ini sudah kita lakukan jauh-jauh hari.
Dan ini sudah sampai ke tingkat.
RT. Nah, pasar pagi di Salatiga ini kan yang jualan ya tertentu, yang beli juga masyarakat Salatiga dan sekitarnya ya tertentu, itu saja.
Sehingga lebih gampang untuk diberikan pemahaman bagaimana harus tetap pakai masker, pedagangnya pakai, kemudian pembelinya atau pengunjungnya pakai.
Kemudian disediakan tempat cuci tangan, kemudian harus pakai masker semuanya.
Kemudian jaga jaraknya sesuai protokol.
Kesehatan juga diberlakukan.
Kalau misalnya ada satu dua pengunjung mulai dekat ditegur oleh keamanan dari polisi, dari TNI maupun dari Satpol, bahkan dari keamanan pengawas keamanan pas Satpam Swakarsanya.
Ya, ada Pam Swakarsa. Ya, itu ada di sana.
Oke, jadi artinya evaluasi setelah berjalan beberapa hari ini cukup efektif ya Pak ya?
Tadi dari pantauan pagi tadi saya lihat dari jam habis subuh, jam 4.30 sampai selesai, hanya dua orang yang tidak pakai masker, itu pun pengunjung.
Tapi langsung kita samperin, langsung kita tegur, kita kasih masker untuk dipakai.
Lupa, satu-satunya kelupaan, satunya lagi baru habis dicuci.
Sampai berapa lama Pak Wali Kota penerapan physical distancing?
Yang ada di pasar ini?
Ya, jadi kita melihat sampai sejauh mana kondisi COVID atau pandemi di wabah pandemi COVID-19 di Kota Salatiga ini.
Kita lihat mudah-mudahan trennya cenderung menurun, berangsur-angsur menurun, sehingga kekhawatiran, kemudian dampak kesehatan dan lain sebagainya ini bisa kemudian berangsur turun.
Sehingga kalau ini bisa berjalan semacam itu, tentunya berkaitan dengan pasar pagi yang sudah kita atur ini, ya kita evaluasi, kita lihat.
Bisa malah nanti kita perpanjang, kemudian bisa menjadi tujuan tujuan wisata belanja.
Tapi kalau ini memungkinkan untuk kita tata sedemikian rupa dan diperpanjang, jadi tidak terpengaruh juga.
Dengan berakhirnya COVID-19 ini, setelah berangsur, setelah selesai COVID ini, pasar pagi tetap bisa beraktivitas dengan standar yang sudah kita lakukan ini dengan jarak tertentu juga.
Sehingga kebersihannya juga bisa semakin baik, higienis, dan tentunya tidak hanya pada saat wabah COVID-19.
Tetapi setelah berakhir pun kondisi pasar seperti yang sudah kita tatap di hari 2-3 hari ini. Oke, kita berharap artinya penerapan jaga jarak di pasar ini ke depannya juga tetap berjalan kondusif, gitu, tetap berjalan dengan lancar.
Dan juga mungkin bisa ditiru oleh daerah-daerah lain ya, Pak Wali Kota ya. Baik, terima kasih Pak Yulianto sudah bergabung dengan CNN Newsroom sore hari ini.